Densus 88 anti teror Mabes Polri dibantu personel Polda Sulawesi Tengah menangkap
Orang yang diduga simpatisan Mujahidin Indonesia Timur, kelompok teroris di Poso. Kapolda Sulawesi.
Tengah menyatakan saat ini buron teroris Poso tersisa satu orang saja. Dari 24 warga yang
Ditangkap Densus 88 anti teror dan juga Polda Sulawesi Tengah, 19 orang adalah warga Poso.
Tiga warga Ampana dan dua lainnya ditangkap di Kalimantan dan Bekasi. Menurut Kepala Kepolisian
Daerah Sulawesi Tengah, Inspektur Jenderal Polisi Rudi Sufahriyadi, 20 orang dari yang ditangkap ini.
Telah berbaiat kepada ISIS dan berencana bergabung dengan kelompok MIT yang masih.
Berada di Pegunungan Poso. Mereka telah pula menggelar pelatihan militer di Pegunungan.
Biru, Tamanjeka, dan di Ampana Tojo Una Una. Rencananya mereka akan melakukan serangan.
Palu dan Poso dengan aparat kepolisian sebagai sasarannya.
Memiliki dan menyimpan senjata api rakitan jenis revolver. Telah melakukan pembaruan.
Baiat kepada amir organisasi ISIS yang sudah terlarang jelas. Telah beberapa kali melakukan.
IDAT. IDAT ini adalah kegiatan pelatihan yang harus dilakukan wajib hukumnya bagi
Mereka yang akan melakukan amaliyah.